Mulai tanggal 22 Januari Selasa kemarin, Lion Air dan Wings Air resmi menghapus tarif gratis untuk bagasi penumpang di pesawat setelah 2 minggu melakukan sosialisasi.
Setiap rute penerbangan dipatok dengan tarif berbeda. Kebijakan ini langsung menuai pro kontra, khususnya dari para penumpang.
Antrean panjang terjadi saat beberapa calon penumpang pesawat Lion Air terlihat kembali membongkar barang bawaannya.
Ketika melakukan proses check-in di Bandara Internasional Juanda, Surabaya, Selasa kemarin.
Penyebabnya, sejak 22 Januari 2019, pihak Lion Air resmi menghapuskan tarif gratis untuk bagasi 20 kg.
Penumpang hanya diperbolehkan membawa satu bagasi kabin dengan berat maksimal 7 kg dengan dimensi maksimum 40 x 30 x 20 cm.
Pihak Lion Air mengaku telah melakukan sosialisasi kepada masyarakat selama 2 minggu terakhir.
Namun ternyata beberapa penumpang masih belum tahu aturan baru tersebut.
Mereka terpaksa mengurangi jumlah barang bawaan untuk menghindari biaya tambahan untuk bagasi yang dibawa.
Jadi namanya kita pulang ke Malang, teman-teman nanti mbak tempe keripik, nanti bawa ini. Nah ini.
Lagi yang ini. Nah, jadinya kan kita itu gimana kalau bayar segitu lebih baik nggak usah dibawa.
Nggak punya duit soalnya sudah. Calon penumpang yang sudah tahu aturan baru ini.
Mengaku harus mengantisipasi terkait pengenaan tarif bagasi berbayar tersebut.
Udah diantisipasi karena udah tahu di sosial media, jadi ya gak apa-apa.
Hal serupa juga terjadi di Bandara Kuala Namu, Deli Serdang.
Penumpang tujuan Bandara Soekarno-Hatta, Jakarta misalnya, harus membayar hingga Rp47.000 per kilogram untuk barang di bagasi.
Belum tahu sama sekali, belum tahu. Baru ini, baru nyampe di sini.
Banyak Bu hari ini? 705.000.
Ya sangat inilah kayaknya keberatan.
Gimana ya, kurang setuju lah gitu.
Pihak maskapai Lion Air menyarankan penumpang membayar kelebihan bagasi saat membeli tiket atau 6 jam sebelum keberangkatan.
Dengan cara ini, biaya akan lebih murah.
Lebih baik membeli bagasi di waktu sebelum 6 jam sebelum keberangkatan.
Karena itu lebih murah dibandingkan ketika kita go show.
Dalam artian ketika hendak berangkat.
Dan berikut adalah kisaran tarif bagasi per kilogram untuk beberapa rute penerbangan dari Bandara Soekarno-Hatta.
Dan berikut ini gambaran tarif besaran biaya yang harus dikeluarkan penumpang jika melakukan penerbangan dari Jakarta menuju Bandara Kuala Namu, Deli Serdang.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Sejak awal tahun hingga pekan ketiga Januari, sebanyak 433 penerbangan di Bandara Sultan Syarif Kasim II Pekanbaru Riau dibatalkan.
Pembatalan ini lantaran sejumlah penumpang turun drastis akibat harga tiket pesawat yang dinilai terlalu mahal.
Dilansir cnnindonesia.com,
Pihak Angkasa Pura II mengungkapkan ada 212 penerbangan domestik menuju Pekanbaru selama periode 1 hingga 21 Januari dibatalkan.
Dan pada periode yang sama, 217 penerbangan batal berangkat dari Pekanbaru.
Sementara itu untuk rute internasional terdapat 4
Penerbangan yang dibatalkan dari dan menuju Bandara Sultan Syarif Kasim II.
Pantauan dari pemesanan tiket daring, harga rata-rata rute Pekanbaru, Jakarta dan sebaliknya berkisar 1 jutaan rupiah per orang.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.